Halo, selamat datang di Bukan Rumah Saya.
Ini bukan rumah saya, tapi mungkin kalau Anda melihat bentuknya, Anda mengenali ini salah satu dekorasi khas dari rumah seorang tokoh besar.
Tokoh pentingnya Indonesia kalau bicara soal perdamaian, beliau jagonya.
Bicara soal politik, beliau juga salah satu tokoh politik besar yang ada di negeri ini.
Dan gak hanya cuma soal perdamaian dan politik, bicara soal bisnis, darah bisnisnya sudah mengalir di dalam dirinya sejak muda dulu.
Siapakah beliau? Langsung aja ikutin saya di segmen Ngabuburit bareng Tokoh. Yuk!
Pak JK, senang banget. Terima kasih udah dikasih kesempatan main ke rumahnya.
Terima kasih datang juga bulan puasa begini.
Iya, kan kita mau ngabuburit nih ceritanya. Jadi ada segmen nih Pak, namanya ngabuburit bareng tokoh.
Tapi Pak JK kalau ngomongin soal ngabuburit, apa sih Pak yang biasanya dipikirin?
Saya boleh buka ya?
silahkan silahkan pak jk
Saya biasanya ya tadarusan lah.
Baca, lihat situasi, kadang-kadang olahraga juga.
Apa olahraganya Pak?
Dua kali seminggu main golf.
Latihan-latihan.
Oh, tapi biasa mainnya di lapangan gede kan, Pak?
Iya tentu. Kalau sini hanya untuk latihan.
Masuk hall ya Pak JK. Ya. Pak JK.
Ini kan salah satu spot favoritnya Pak JK nih.
Katanya ini tahu banget ikan-ikannya kalau Pak JK lewat langsung.
Kalau pagi-pagi sore tahu waktunya.
Dikasih makan.
Seperti sekarang sore-sore dia sudah pasti sudah tahu.
Luar biasa banget. Pak JK.
Sambil kita kasih makan ikan ya Pak JK. Pak JK.

Saya tuh kangen loh, Pak.
Biasa setiap hari kita di media tuh ngelihat Pak JK.
Zaman masih wapres ada aja agendanya tiap hari.
Atau kita teman-teman media tuh pasti nge-follow Bapak ke mana-mana.
Sekarang udah jarang kelihatan di layar.
Ngapain aja Pak JK sebetulnya?
Sekarang lagi saya ada fase.
30 tahun lebih.
Saya menteri wapres sampai 15 tahun.
Kemudian fase sosial.
Saya urus sosial sekarang.
Jadi waktunya untuk.
Pensiun tanpa istirahat.
Tadi saya sama teman-teman datang ke sini aja.
Pak JK masih ada dua meeting ya, Pak JK?
Dari pagi tadi, Pak?
Pak JK, tapi kalau ngomongin soal rutinitas ya.
Zaman jadi wapres kan pasti padat banget.
Kangen nggak sih, Pak?
Tapi sekarang pun.
Tidak berarti sama sekali orang pada datang.
Teman-teman di berbagai.
Apa di anggota DPR.
Beberapa teman-teman menteri datang untuk.
Mungkin sharing pengalaman aja.
Jadi tidak sepi juga.
Di samping itu saya di sini tinggal kompleks ini.
Tiga anak saya ada 8 cucu di sini.
Rame terus ya Pak JK.
Jadi makanya tadi pensiun tanpa istirahat.
Bahkan sekarang kerja sosialnya selain di luar rumah.
Di rumah juga kerjanya sama cucu-cucu.
Saya begitu ya.
Anak-anak kan pada sekolah online kan.
Belajarnya di kamar saya.
Di kamar perpustakaan.
Jadi saya dianggapnya kepala sekolah.
Terus kalau kepala sekolah berarti.
Kalau belajarnya nggak bener.
Oh enggak, dia nggak tanya.
Bagaimana Pak begini ini.
Tadi tanya bagaimana?
Sejarah, bagaimana sejarah.
Oh, sebegini sejarah gini gini.
Jadi kalau mereka tidak tahu.
Pak Ucu, tapi kalau bicara lagi deh.
Soal sekarang kan udah lagi sibuk sama PMI.
Sama DMI, PMI dulu.
Di PMI sekarang gimana, Pak?
Kita udah setahun lebih pandemi gitu.
Banyak stok darah juga yang berkurang.
Bagaimana teman-teman di PMI ini?
Menyiasati hal tersebut?
PMI itu bekerja keras kalau ada bencana.
Nah, ini bencananya berturut-turut nih. Betul.
Pandemi tentu kita tahu semua sudah.
Satu tahun lebih, 14 bulan sudah.
Itu PMI punya operasi di seluruh Indonesia.
Anda lihat kalau disinfektan di mana-mana.
Sebab itu kita pembelajaran kepada masyarakat.
Mengumpulkan bantuan-bantuan untuk masyarakat.
Itu pekerjaan rutin selama hampir setahun ini.
Jadi saya tiap hari ke PMI zaman dulu.
Hari Minggu pun ke PMI.
Dan samping itu pengurus dewan masjid.
Karena masjid itu akibat keterbatasan setelah pandemi ini.
Perlu kita akan bikin batasan-batasannya.
Dan tentu juga mengumpulkan upaya untuk masjid tetap bersih.
Nah, itu semua sosial itu.
Pak Ucu, kalau boleh deh Pak Ucu.
Sekarang kita ngomong sepak terjangnya seorang Jusuf Kalla.
Kalau orang mengenal Jusuf Kalla itu kan.
Pebisnis udah jelas.
Dari usia muda bahkan sudah dipercaya untuk megang.
Begitu, salah satu kerajaan bisnis di Sulawesi.
Dan akhirnya juga terjun ke politik dari usia 26 tahun ya Pak Ucu?
Ya, kalau politik pertama saya masuk umur 23 tahun.
Itra waktu di segmen Golkar itu.
Ya, umur 23 tahun.
Pada waktu itu anggota DPR yang paling muda lagi zamannya.
Zaman itu DPRD.
Tapi itu hanya saya 2 tahun berhenti, minta berhenti.
Mengundurkan diri sendiri.
Ya, karena tidak mungkin politik dengan bisnis bisa berjalan.
Bersama. Oh, saya pikir karena di tangannya Jusuf Kalla jadi bisa.
Tidak bisa, waktu.
Ibu sudah bergabung dengan kita, Ibu.
Udah senang kok lihat dari.
Makasih, Ibu.
Pak Ucu, izin saya taruh ini.
Ibu silakan join di sini.
Baik, alhamdulillah.
Ibu, tadi aku bisik-bisik sama Bapak.
Bekal Ibu cantik banget sih.
Ya Allah, subhanallah banget.
Ibu, tapi biasanya tadi aku udah ngobrol banyak banget sama Bapak tentang keseharian.
Biasanya kalau ngabuburit ngapain aja gitu.
Kalau ibu biasanya sama bapak ngapain sih?
kan ibu masak nih
Ya, untuk buka puasa kan.
Masak-masak lah gitu ya. Iya. Sepanjang.
Sepanjang 50 tahun lebih itu tidak ada kita makan tanpa masakan ibu.
Gitu, Pak.
Masa sih, Pak?
Restoran gitu, Pak, coba sekali-sekali gitu.
Cocok di lidah tuh jarang gitu. Ya.
Bapak, Ibu, tadi aku sempat request di awal, aku pengen banget diajak tour lihat.
Terus juga katanya Bapak kan kalau buka puasa cucu rame.
Lagi sahur cucu.
Semuanya rame. Pengen tahu kayak apa sih keseruannya? Aku boleh diajak jalan-jalan nggak, Bapak? Oh, boleh, boleh. Boleh ya? Silahkan.
Ini.
Tahun lalu, Lebaran tahun lalu.
Oke, saya minta diajak tuh.
Lihat seluruh keluarga anak-anak dan cucu.
Aduh. Luar.
ibu ini nggak dekor sendiri
Siapa lagi?
Ibu kan punya kebun anggrek.
Ya, kalau krisan sudah ekspor loh.
Dikirim ke.
Dari tangan dinginnya ibu luar biasa sampai udah diekspor loh.
Jadi nggak heran ya, biasanya kan Bapak bilang ibu uangnya lebih banyak dari Bapak. Ah iya, itu.
Gimana ceritanya, Pak?
Perasaan kan yang pengusaha bapak, yang politisi bapak, kenapa ibu uangnya lebih banyak?
Iya, dia ibu punya kebun, punya empang, empang ya udang, kerja udang. Punya Wah, itu besar itu.
Punya catering di Makassar.
Buka rahasia deh.
Emang Bapak sering minta uang sama ibu? Hah? Bapak sering minta uang sama ibu katanya?
Kalau mau keluar mesti minta duit sama dia.
Mau pergi main golf, dia sudah tahu berapa.
Saya tukar uang kecil-kecil aja.
Emang kalau gede-gede kenapa, Bu?
Yang 100, 100, 110 dikasih.
Tapi kalau yang uang 20 ya biar berapa banyak kasihlah.
Jadi Pak JK hobinya bagi-bagi uang.
Yang kontrol uang biar nggak bajak-bajak.
Betul ya, Pak JK?
Ibu bapak, ini aku mau dipamerin foto keluarganya, bagus banget.
Mungkin boleh kita lihat ke situ, Bu Ida. Iya.
Ini cakep banget.
Siapa aja yang ada di foto ini?
Oh, semuanya plus cucu-cucu semuanya ya.
Ini foto tahun lalu.
Tahun lalu.
Satu tahun lalu.
Kangen gak sih ngumpul kayak gini? Kan gak semua anaknya ada di Jakarta ya, Bapak Ibu ya? Iya.
Buka puasa semua di sini.
London tidak ada.
Yang ini semua.
Baru kembali ke London itu.
Sahur, makan buka puasa, sahur semua.
Semuanya di sini.
Kenapa sih Pak JK?
Katanya dengar-dengar Pak JK itu makannya nggak terlalu suka banyak bumbu, bener Ibu?
Terus lebih suka seafood ya?
Ya itulah orang Makassar.
Kombinasi makanan Padang dan Makassar.
Jadi kurang-kurang bumbunya.
Kalau Padang kan banyak bumbu.
Makassar tidak punya bumbu.
Jadi saya sedikit lah jadinya.
Tapi Bapak lebih suka makanan Makassar daripada Padang?
Ya kadang-kadang juga.
Gak berani bilang nggak suka ya, Pak.
Itu sederhana.
Cuma sambelnya aja yang Kalau Padang, Kalau Beda-beda.
Kalau di Makassar orang makan ikan dengan bumbu.
Kalau di Padang makan bumbu dengan ikan.
bener bu ida
Saat itu.
Ya Pak ya. Kakak kelas ya Bu?
Kakak kelas ya.
Tapi katanya PDKT sama ibu tuh nggak mudah loh, Pak JK. Iya.
Kan Bapak ganteng. Karena dia
Dia anak perempuan satu-satunya.
Dijaga luar biasa.
Bersaudara cuma satu perempuan.
Jadi dia bisa lepas.
Aset negara.
Dia takut jatuh sama orang Bugis.
Oh gitu, Pak.
Jadi perjuangannya di situ ya, Bu, dulu ya?
Setengah mati dia berjuang.
Ndak sia-sia deh.
Pernikahan, apakah rasanya Bapak tiap bangun tidur, Ibu tiap bangun tidur masih sama kalau ngelihat satu sama lain?
Kalau zaman sekarang.
Kalau kita telat bangun dia tegur.
Oh gitu ya.
bangun bangun bangun bangun
Jangan dulu.
oh gitu pak
Oh gitu, Pak. Kalau dulu tuh masih sayang bangun.
Sekarang langsung berteriak-teriak.
Bangun, bangun.
Sahur, sahur, sahur.
Lagi bulan puasa, jadi bangunnya langsung bangun bangun bangun, sahur sahur sahur gitu ya.
sahur sahur sahur gitu ya
Ibu, Bapak, aku mau diajak jalan-jalan lagi dong. Ayo.
Ke mana lagi kira-kira?
Ke kebun.
kita ke kebun
Nah, ini biasanya kalau duduk di sini lagi ngapain sih Bapak sama Ibu? Oh.
Biasanya kalau sebelum puasa ya makan pagi atau makan siang sama-sama.
Aku mau tanya ke ibu nih, Pak Ucu.
Bu Ida, Pak Ucu ini kan dikenal sebagai orang yang punya selera humor yang tinggi gitu ya.
Banyak banget bercandaan-bercandaannya Pak Ucu tuh yang orang tuh bisa inget banget gitu.
Kalau aku.
Mohon dikoreksi Pak Ucu.
Ada satu jokes, jokesnya Pak Ucu gini.
Itu hanya orang-orang tidak berpendidikan.
Bener nggak Pak Ucu itu jokesnya Pak Ucu?
Iya, antara lain.
Bagi.
Emang iya segitunya banget Pak Ucu gitu ya. Ya.
tergantung pak ucu audiensenya
Audiensnya dan siapa teman-teman itu.
Saya pernah bicara di pertemuan itu Bawaslu.
Hadir kira-kira 500 orang.
Saya bicara 30 menit.
Saya catat kemudian lihat di filmnya, rekamannya.
Menit, 45 kali orang ketawa.
Jadi emang hobinya bercanda Pak Mencuri ya. Sampai
Tergantung juga keadaan. Oh.
Tergantung audiensnya.
Tergantung ya dengan siapa gitu.
Ada nggak kalau yang Pak Ucu udah bercanda tapi nggak ketawa gitu?
Kita kenalan dong.
Mau duduk sebelah aku?
Pak Ucu, ini ada satu fakta.
katanya tim pembuat naskah pidana
Tim.
Pembuat naskah pidatonya Pak Ucu ini adalah tim yang paling nggak terlalu banyak kerjaan.
Karena Pak Ucu kalau pidato nggak pakai teks.
Benarkah demikian, Pak Uci?
Tidak pernah pakai teks kalau pidato biasa.
Terkecuali resmi benar ya.
Kayak bicara di PBB, bicara di pertemuan internasional.
Saya tidak bisa bicara.
Ibu.
Ketakutan kalau justru saya.
Kalau dia pegang kertas, saya takut nanti salah baca.
Ini terlangkahi atau gimana.
Jadi di kantor itu mereka beranu.
Kalau bikin dia bilang buat apa bikin?
Karena tulisan kitanya dibaca Assalamualaikum dan Waalaikumsalam juga.
Bicara soal hobi deh, Pak Ucu dan juga Ibu.
Kalau ibu kan hobinya tanaman.
Kalau Pak Ucu, hobi yang paling difavoritin apa?
Olahraga juga tentu.
Kalau buku deh.
Buku biasanya Pak Ucu bacanya buku apa sih?
Buku apa saja.
Dulu suka baca buku bisnis.
Kemudian buku politik, biografi, buku tentang internasional, hubungan internasional.
Jadi macam-macam sekali bukunya.
Karena Pak Ucu suka baca, aku punya sesuatu yang aku bawa sebagai surprise.
Sebetulnya tadi aku mau ngajakin Pak Ucu ke perpustakaannya, Ibu.
Tapi karena kita lagi seseruan di sini, jadi sekalian aja.
Terima kasih, Andra.
Aku punya hadiah.
Semoga Pak Ucu suka.
Semoga ibu juga bisa ikutan baca.
Aku ngasih buku tentang Malcolm X.
Untuk Pak Ucu.
Jadi menurutku ini bagus banget.
Dan pas aku tahu Pak Ucu hobi banget baca.
Semoga setiap baca ini Pak Ucu ingat sama aku ya.
Ibu juga.
Bapak, Ibu, yang terakhir deh, sebelum kita menutup karena udah mau azan maghrib juga.
Udah mau persiapan untuk buka puasa.
mungkin banyak orang di luar sana
Sekalian buka puasa di sini.
Aku mau cobain masakannya Ibu.
Ngabuburit ini mungkin kita udah.
Jalan-jalan di rumahnya Bapak.
ini tim dan video gnd sih kalau slides itu
Dan potensi kita sendiri.
Kita juga harus banyak kesempatan.
Ini banyak membaca. Kalau
Banyak mengaji, ya seperti itu. Artinya mengintrospeksi diri apa yang kita sudah buat, lakukan.
Oke. Baiklah, kalau begitu sampai di sini dulu segmen ngabuburit bareng sama Tokoh.
Bareng sama Ibu Ida dan juga Pak Ucu.
Yeay, terima kasih.
Kalau begitu saya Aziza Hanum mohon pamit undur diri.
Sampai bertemu lagi di segmen Ngabuburit bareng tokoh berikutnya.
Assalamualaikum. Sampai jumpa. Waalaikumsalam.